Peraih emas SEA Games cabang atletik, Emilia Nova menerima bonus dari pemerintah pada Kamis malam.
Sebagai peraih emas, Emilia berhak atas uang senilai 500 juta rupiah.
Emilia bersyukur dan berterima kasih atas apresiasi pemerintah yang tahun ini nilainya jauh lebih tinggi.
Emilia menyampaikan bonus yang diterima akan ditabung.
Emilia juga berharap bonus dari pemerintah ini dapat menjadi motivasi agar atlet Indonesia bisa semakin berprestasi.
Ke depan, Emilia sebagai atlet cabang atletik akan fokus latihan untuk menghadapi seleksi Olimpiade 2020. Apresiasinya sangat bagus, karena kan sebelumnya bonusnya cuma 200 juta, sekarang naik jauh banget. Terus juga bisa bikin atlet-atlet lain termotivasi.